Kita ke informasi lain terkait keputusan penambahan cuti bersama Lebaran 2018 sebanyak 3 hari menjadi 11 hingga 20 Juni.
Pengusaha dan pelaku industri menyesuaikan dengan melakukan persiapan stok produk agar sesuai target.
Selain itu, pola pemesanan tiket penumpang kereta api juga berubah seiring bertambahnya hari libur Lebaran.
Pengusaha serta pelaku industri pada prinsipnya mendukung dan akan menyesuaikan diri terhadap keputusan penambahan cuti bersama Lebaran.
Agar sesuai target pesanan dan stok produk terpenuhi saat Lebaran, maka aktivitas produksi ditambah dan dilakukan bahkan sebelum memasuki bulan Ramadan.
Hal ini juga sebagai antisipasi distribusi jika kendaraan besar dilarang beroperasi saat musim Lebaran.
Maka namanya para industriawan, pabrik-pabrik, atau yang menjual sesuatu untuk keluar lewat pelabuhan, lewat bandara.
Ini mereka sudah menghitung kapan saya harus memproduksi lebih untuk stok Lebaran.
Nah, ini industri juga mempersiapkan begitu truk ini tidak boleh jalan, kontainer tidak boleh ngangkut, nggak boleh jalan.
Ya dia menyesuaikan.
Sementara bagi penyedia jasa transportasi darat yaitu kereta api, keputusan penambahan cuti bersama Lebaran berpengaruh pada pola pemesanan tiket.
Semula waktu yang paling banyak diminati oleh penumpang adalah H-4 Lebaran dan H+4 Lebaran.
Sedangkan sekarang berubah menjadi H-5 Lebaran dan H+6 Lebaran.
PT KAI Daop 8 Surabaya akan menjalankan 6 kereta api tambahan, yaitu 4 kereta api tujuan Jakarta,
Satu kereta api tujuan Bandung dan satu kereta api tujuan Yogyakarta yang merupakan tujuan favorit pemudik.
Rangkaian kereta api juga akan diperpanjang untuk menambah kapasitas angkut.
Seperti kereta api Gumarang yang awalnya terdiri dari 10 gerbong penumpang, kini menjadi 16 gerbong penumpang.
Hingga kini ketersediaan kursi kereta api reguler tersisa 48%.
Sedangkan tiket kereta api tambahan kelas ekonomi sudah habis terjual.
Pemesanan tiket yang
Awalnya paling tinggi penjualannya itu 4 hari sebelum masa angkutan Lebaran dan 4 hari setelah masa angkutan Lebaran.
Dengan adanya penambahan itu secara otomatis bertambah ini waktu yang paling tinggi pemesanan.
Yaitu 5 hari berkembang sebelum 5 hari sebelum Lebaran itu yang paling tinggi penjualan.
Kemudian 6 hari setelah Lebaran, itu yang paling tinggi.
Sedangkan untuk yang di tanggal-tanggal lain masih.
Sebelumnya dalam surat keputusan bersama tiga menteri yang ditetapkan 22 September 2017.
Cuti bersama Idul Fitri ditetapkan pada 13, 14, 18, dan 19 Juni 2018.
Melalui surat keputusan bersama tiga menteri yang baru,
Libur Lebaran ditambah 2 hari sebelumnya, yaitu 11 dan 12 Juni.
Serta satu hari sesudahnya pada 20 Juni 2022.
Kanzata Marindora, Surabaya.